Perbaruan ini membuat 9 juta jiwa warga miskin dihilangkan oleh Kementerian Sosial.
Sebagai penerima subsidi BPJS Kesehatan.
Penghapusan ini dengan berbagai alasan.
Di antaranya penerima bantuan meninggal dunia hingga data ganda.
Dengan adanya pengurangan tersebut, kini total warga yang mendapatkan PBI.
Jaminan kesehatan mencapai lebih dari 87 juta jiwa.
Kita harus perbaiki data.
BPJS PBI kami.
Saya juga diingatkan oleh KPK untuk perbaikannya dengan BPKP, untuk perbaikannya.